Meski begitu, masih terdapat sekitar 51% tiket kereta.
2014 Joko Widodo ini resmi diberikan mandat, itu diberikan surat bertuliskan tangan langsung oleh Megawati Soekarno Putri.
Karena waktu itu kita prestasinya jeblok.
Kalau kita perhatikan dari latar belakang CV mereka masing-masing, Pak Prabowo kan sangat unggul di bidang politik dan pertahanan, juga kerjasama pertahanan internasional kan.
Jadi semua hampir prestasi yang saya dapetin waktu itu udah.
Bayangkan GDP itu kan nilainya kalau di negara maju kan cuman kayak 3% gitu ya pertumbuhan GDP. Iya.
Story because I love my parents say no, no.
Dan wilayah di sekitarnya seperti Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi.
Serta membentuk koperasi bersama dan dapat mengoptimalkan bantuan kredit usaha rakyat.
Karena memang cita-cita saya dari kecil sudah menjadi dokter.
Begitu terhadap kesehatan dari Ibu Pece sendiri.
Awal 2022, Sujono sudah menandatangani kontrak penjualan benih kedelai.
Dapur ini juga membuat jenang cubung.
Jadi sebenarnya startingnya dari situ, tetapi dalam konteks CDID ada faktor-faktor yang lain, Mbak.
Tapi hasilnya ya kepada kepala desa.
Jadi jam misalkan latihan jam 7, 6.30.
Dengan menerapkan biaya yang lama tanpa adanya kenaikan harga.
Tapi dia tuh dengan semangat dia, dengan integritas dia gitu, apa ya, tekun. Ya akhirnya lihat sampai sekarang si Koroki.
Kemauan yang tinggi untuk mengubah hidup menjadi lebih baik.
Tapi keributannya atau penolakannya tidak terjadi ataupun kita tidak mendengar begitu ya di negara-negara tetangga begitu.
Dan siapa yang menangani di laut itu adalah Panglima Laut.
Kita kan selama ini cuma tahu, oh akan naik 5-6 derajat.
Lu bisa jadi pemain pro.
Kemudian tenaga medis ini juga dari Kementerian Kesehatan juga sudah dibantu.
Ketika harga kedelai di pasar dunia itu naik,
Suasana di Istora Senayan tampaknya sudah ramai oleh para pendukung dari ketiga pasangan calon presiden.
And then play soccer a little bit.
Sehingga memang nama cawapres ini masih luas, masih belum mengerucut ke satu nama.
Over 90% of human brain development occurs in the first 5 years. And that's why early learning and
Emang bisa tapi masih Kurang lancar lah ya. Kurang lancar gitu.
Jika dua partai ini memilih koalisi,
Rumah sakit yang ada Rumah Sakit Umum Daerah Cianjur.
Indonesia disebut sukses menjadi tuan rumah konferensi tingkat tinggi negara G20.
Cuman kelar kuliah atau lu nanti punya pemikiran lain.
Kita akan lihat apakah akan banyak yang berguguran atau justru tumbuh subur gitu.
Karena saya pernah di PON juga gitu.
Bulu-bulu yang kecil-kecil yang sudah rontok-rontok.
Tanggal 7 itu diputus gitu.
Begini, jadi mungkin ini adalah.
Yang dapat membuat saya terjatuh.
Oke, Mbak Hanum, ini penting juga untuk dicermati dan dipahami oleh para keluarga ya.
Kalau setiap ke Sukabumi suka bawa oleh-oleh mochi lampion.
Tapi yang kami lihat pada saat puncak arus mudik kemarin.
Ya untungnya positifnya menang di pilpres.
Kita ambil kota di atas Jakarta, ada massa udara panas. Umumnya kan udara ini naik ke atas gitu kan. Tapi
Karena pegangan kita hanya ada di Perpres tahun 2000 saja gitu.
Lalu saya tetapkan ketika SMA ini saya ingin mencoba di FKUI.
Sehingga kemudian harga sahamnya melebihi ekspektasi.
Di ospek juga gak bakal kuat kali.
Mengalir dari kakek lo lah, kakek nenek lo ada darah Indonesia.
Seharusnya pemain kayak kamu badannya kayak gitu mainin guard aja.
Terus baru bisa dilakukan penjualan.
Saat ini Danau Sentani termasuk dalam program penyelamatan 15 danau prioritas nasional yang ditetapkan pemerintah.
Tinggal berangkat sih dia.
Jadi ada masanya lah gitu loh.
Oh, enggak. Jadi lebih tepatnya tuh 2014.
Kita anak-anak basket tuh kayaknya diprioritaskan lah.
Dapat berdampak besar pada struktur dan fungsi otak.
They might show quiet control.
Ya silahkan ditambahkan di situ.
Dan berbuka puasa bersama itu memang setiap hari ada.
Kita mesti cari bakat yang benar-benar terbaik yang ada, yang bisa kita dapat. Gitu.
Lain lagi, ini kan soal putusan MK.
Setiap hari, conditioning, makanannya bener gitu.
Memang ini butuh waktu ya, karena slot di maintenance facility kita juga terbatas.
Tahun 2022, bursa kedatangan 59 emiten baru dengan jumlah dana yang berhasil diraup sebanyak 33,06 triliun rupiah.
Dan barulah kuda diajak berlari atau canter.

Hai hai hai, selamat berakhir pekan. Hari ini saya akan mengajak Anda untuk berkeliling.
Lu cetak gol bukan berarti lu main bagus selama 90 menit.
Di sini ada 11 kuda tunggang, baik kuda peliharaan.
Penandatanganan MOU antara pemerintah Kota Bandung dengan pemerintah Kota Melbourne dalam rangka Sister City.
Cara di Prancis mereka punya federasi.
Selama yang 30% itu nggak lebih.
Nah, kalau dia itu tidak terbukti, ya kan?
Karena semua bumbu masakan itu tersedia di toko Asia di sini.
Kalau omset itu sekarang sekitar 15 jutaan per outlet per bulan.
10-10 ya. Nah, kira-kira lo itu sendirilah.
Kalau sarang burung itu mahal.
Contoh di Asvel, guard mereka, small forward mereka, namanya Adrian Payne.
I'm happy because you do your best.
Dinamika tentu akan berubah melihat sudah ada capres dari partai yang satu-satunya bisa mencalonkan calon presiden sendiri.
Dalam beberapa hari seperti yang diharapkan pemerintah.
Partai oposisi. Ke depan.